Kasus suap izin pembangunan proyek Meikarta menyeret 9 nama tersangka pejabat Pemkab Bekasi dan pejabat Lippo Group.
KPK sendiri telah menyelidiki dugaan kasus suap proyek Meikarta sejak 2017 lalu.
Wakil Ketua KPK Laode M. Syarif menyatakan penangkapan dilakukan di dua tempat berbeda dan berikut adalah lini masa kronologi penangkapan kasus Meikarta.
Minggu 14 Oktober 2018 pukul 10 lewat 58 waktu Indonesia Barat.
KPK mengindikasikan adanya penyerahan uang dari konsultan Lipo Group bernama Taryudi kepada NR.
Keduanya berpisah dengan mobil masing-masing usai serah terima uang.
Pukul 11.05, petugas KPK menangkap Taryudi di perumahan klaster Bahama, Cikarang usai penyerahan uang.
Tim KPK menemukan 90 ribu dolar Singapura dan 23 juta rupiah di dalam mobil Taryudi.
Di waktu yang hampir bersamaan, tim KPK juga menangkap konsultan Lippo Group bernama Fitra Jayapurnama di Surabaya.
Fitra langsung diterbangkan usai ditangkap untuk proses pemeriksaan.
Pukul 13, KPK menangkap Kepala Dinas PUPR Pemerintah Kabupaten Bekasi Jamaludin di sebuah gedung pertemuan di Bekasi.
Pukul 15.49, tim KPK menangkap pegawai Lipo Group Henry Jasman di Bekasi.
Senin 15 Oktober 2018 hingga pukul 3 dini hari, tim KPK menangkap 6 orang pejabat pemerintah Kabupaten Bekasi lainnya di kediaman masing-masing di daerah Bekasi.
Mereka adalah Kepala Dinas Pemadam Kebakaran.
Pemkab Bekasi.
Kepala Dinas Penanaman Modal dan Pelayanan Perizinan Terpadu Kabupaten Bekasi, Dewi Tisnawati.
Kepala Bidang Dinas Pemadam Kebakaran Kabupaten Bekasi,
Mantan Kepala Dinas Lingkungan Hidup Kabupaten Bekasi, Daryanto.
Dan Kepala Bidang Penertiban dan Bangunan Dinas DPM TSP Sukmawati.
Bupati Neneng Hasanah Yasin adalah pejabat terakhir yang diciduk KPK.
Sementara Kepala Bidang Tata Ruang Dinas PUPR Kabupaten Bekasi,
Neneng Rahmi menyerahkan diri Selasa pagi.